Yang dialami dengan kerabat saya.
Jadi begitu ceritanya, Dok.
Apa yang diceritakan Pak Randy barusan.
Pasien baru saya.
Jadi gimana, dok?
Menurut dokter mana yang lebih baik?
Atau menceritakan sebenarnya.
Randy udah bangun belum ya?
Ini kan udah pagi.
Dia mesti sarapan.
Papa kangen dengar suara kamu.
Tapi setelah Bella sadar, tolong.
Om jangan suruh saya untuk berpura-pura lagi sebagai adik Om.
Saya mau nanti setelah Bella sadar, Bella mengenal saya sebagai Randy, calon suami Catherine.
Maksudnya kamu mau nungguin Jesse sadar untuk menyampaikan kamu udah menjadi calon suami Catherine?
Kamu gak berpikir itu bakalan nyakitin dia secara langsung, Ren?
Bukan, bukan itu.
Gak akan pernah benar-benar sembuh kalau dia terus-menerus hidup dalam penyangkalan, Om.
Dan Om juga harus berhenti memberikan harapan palsu buat Bella.
Kalau memang Om pengen Bella sembuh sepenuhnya, Om.
Saya selama ini berbohong sama.
Jesse, itu karena kenyataan yang harus dia hadapi itu kenyataan yang sangat menyakitkan.
Pengalaman diperkosa itu bukan pengalaman yang menyenangkan, Ren.
Itu pengalaman yang paling mengerikan untuk seorang perempuan.
Kamu tahu itu?
Iya, Om, saya tahu.
Saya tahu, Om.
Saya, Om, dan semuanya kita sama-sama, Om.
Sama-sama membantu Bella untuk menerima masa lalunya.
Menerima kondisinya yang sekarang.
Kita jadi kekuatan buat Bella, Om.
Bukan dengan membohonginya terus.
Jadi Bu Rosa pernah ada sejarah depresi?
Kalau begitu saya akan hubungi psikiater.
Yang praktek di rumah sakit ini untuk menangani Bu Rosa.
Terima kasih.
Sebentar lagi Ibu Rosa akan segera dipindahkan ke ruang pasiennya.
wilayah sudah ke quertop

dia kayak aja rasa liberty medan medan

Prioritas saya sekarang adalah.
Jesse sadar dulu.
Kalau gitu kita deal ya.
Terima kasih, Om.
Apa perlu saya buat?
Kamu gak perlu ragukan janji saya.
Saya izin masuk ya, Om.
Didengar sama Om Irfan.
Ada gunanya juga.
Saya ketemu dokter Andi semalam.
Ada keluarga pasien yang minta ketemu dengan dokter.
Suruh masuk deh.
Selamat malam, Dok.
Ada sesuatu yang terjadi sama Bu Rosa?
Ingin sedikit berkonsultasi dengan dokter.
Yang dialami dengan kerabat saya.
Jadi begitu ceritanya, Dok.
Apa yang diceritakan Pak Randy barusan.
Pasien baru saya.
Jadi gimana, dok?
Menurut dokter mana yang lebih baik?
Terus menerus membohongi Bella.
Atau menceritakan sebenarnya ke Bella.

atau menurut dokter mana yang lebih baik